Jaringan internet menjadi hambatan guru dalam bimbingan siswa dari jarak jauh secara online di Kabupaten Jayawijaya, Papua.
Sejak sekolah mulai diliburkan pada 19 Maret lalu, setiap guru sudah memberikan tugas secara mandiri kepada setiap siswa.
Namun untuk bimbingan berkelanjutan hanya beberapa sekolah yang gurunya memberikan tugas melalui aplikasi grup pesan instan.
Itu pun tak berlaku bagi siswa yang tinggal di kampung atau pinggiran kota yang tidak terjangkau akses internet.
Belum lagi, tak semua siswa sekolah memiliki telepon pintar.
Sekretaris Dinas Pendidikan Jayawijaya Bambang Budiandoyo menyatakan,
Untuk mensiasati hal itu, pihaknya bekerjasama dengan RRI untuk menyiarkan pembelajaran melalui saluran Pro 2 RRI Wamena.
Agar anak-anak bisa belajar melalui radio.
Program tersebut juga setara dengan yang dilakukan oleh Kementerian Pendidikan yang menyiarkan pembelajaran melalui televisi Republik Indonesia.
Belum kita liburkan tanggal 19 dulu sudah kita instruksikan kepada semua sekolah supaya ada prakondisi.
Dari prakondisi itu, guru memberi tugas ke anak-anaknya secara manual.
Sampai kapan? Yaitu relatif guru-guru yang mengetahui anak.
Dan yang berikut bahwa proses belajar biarlah terjadi di rumah dengan orang tua, pertemuan dan seterusnya.
Terima kasih untuk RRI dan TVRI yang sudah mendukung juga.
Dan saya pikir kendala jaringan tidak memungkinkan kita untuk mengikuti ada semacam aplikasi-aplikasi pembelajaran yang memang diinstruksikan untuk ikut.
Dari kementerian memahami bahwa tidak semua wilayah Nusantara ini jaringannya memadai.
Sehingga yang jelas, yang pasti bahwa proses jalan.
Karena memang tidak semuanya punya WiFi.
Tetapi kalau di kampung kita dapat bayangkan mereka pasti tidak akan memanfaatkan informasi melalui medsos atau jaringan seperti itu.
Salah satu siswa kelas 3 salah satu SMP, Melkias Hisage, yang tinggal di pinggir kota Wamena mengatakan,
Selama masa liburan, aktivitasnya membantu orang.
Tua bekerja di kebun dan memancing dengan kerabatnya di kampung.
Selama liburan mereka jarang belajar karena jaringan internet tidak ada dan tidak memiliki telepon pintar. Terus? Pas mau libur itu kasih. Nah, kasih. Terus suruh kumpul lagi? Iya, suruh kumpul. Terus kumpul kapan? Hari Jumat, hari Jumat kemarin. Hari Jumat kemarin ini. Hari Jumat saya tidak ke sekolah. Terus? Saya tinggal di rumah. Terus siapa yang antar tugas? Teman-teman lain juga tidak kumpul lagi itu. Oh, jadi ini. Terus selama libur ini bikin apa saja di rumah? Pagi itu kita kerja, kerja sampai siang, baru siang istirahat, baru sore itu kita main bola, malam pulang. Malam kalau sedikit belajar lagi, baru tidur lagi begitu. Melkias berharap agar penanganan
Virus corona ini bisa cepat selesai karena dirinya menginginkan segera kembali belajar di sekolah seperti
Tarsi, Wamena, Papua.